Ada apa ya?
Apa anak saya Roman baik-baik saja?
Atau ada apa ini?
Maaf, Bu, saya harus mengabarkan.
Kalau hari ini pihak sekolah menskors Roman selama 2 hari.
Lab, kamu harus cepet pulang. Ma, please bantu.
Aku tuh harus ngelurusin kesalahpahaman ini.
Roman tuh gak salah apa-apa kalau misalnya dia dihukum gara-gara aku.
Roman itu gak jahat.
Dia baik sama aku, justru dia yang nyelamatin aku.
Sekolah kamu ke arah sini kan?
Makasih banget ya, Mama.

Pak, saya mohon jangan, Pak. Jangan kasih tahu orang tua saya soal ini, Pak.
Tidak bisa, Roman.
Saya minta nomor HP orang tua kamu.
Saya rela lakuin hukuman apa aja.
Hukuman berat pun gak apa-apa.
Mau itu bersihin toilet di sekolah.
Mau bersihin kelas, gudang, atau apa.
AC semua siap.
Roman, kamu tidak dengar ya kata-kata saya?
Kamu kasih nomor HP orang tua kamu.
Pak, kalau mama saya sampai dengar soal ini.
Saya yakin dia pasti nangis, Pak.
Bapak saya juga pasti bakal marah besar, Pak, sama saya.
Makanya kalau mau orang tua kamu tidak menangis.
Mikir-mikir dulu kalau mau bertindak.
Sudah, jangan bertele-tele.
Makanya orang tua nggak mau menangis itu kamu jangan macam-macam.
Ada telepon masuk, angkatlah.
Selamat siang, Bu.
Saya Pak Umar.
Gurunya Roman dari SMA 712.
Apa anak saya Roman baik-baik saja?
Atau ada apa ini?
Saya harus mengabarkan.
Kalau hari ini pihak sekolah menskors Roman selama 2 hari.
Kenapa bisa begitu?
Kami mendapatkan berita dari orang tua murid.
Kalau Roman pergi sama anaknya dari semalam.
Dan tadi pagi baru pulang.
Dan hari ini juga Roman tidak masuk sekolah tanpa izin yang jelas.
Jadi dia sebenarnya mengajak siapa?
Temannya yang namanya siapa, Pak?
Samuel atau itu si.
Atau siapa, Pak?
Ini tak mungkin, Pak.
Bapak, Bapak jangan bercanda dengan saya.
Orang tua Wulandari sangat marah sekali, Bu.
Karena putrinya pergi bersama Roman tadi malam.
Dan baru pulang tadi pagi.
Apalagi Wulandari pulang dalam keadaan sakit.
Maka dari itu.
Ibu bisa menasihati Roman.
Karena bagaimanapun juga.
Nasihat orang tua itu sangat penting, Bu.
Ya, baik, Pak.
Nanti saya bicarakan.
Saya nasihati dia.
Saya telepon dia.
siapa pekerja banyak
Ini menjadi pelajaran penting. Biar kamu
Kalau gitu saya permisi ya.
Jangan diam sajalah kau.
Ini Pak Roman.
Roman melanggar peraturan sekolah.
Dia itu diskors 2 hari.
Mah, Mama tunggu di sini aja ya.
Nanti kalau aku udah kelar, aku langsung pulang kok.
Ya udah kamu cepetan ya sayang.
Mukanya sedih.
Ya ampun, Roman.
Kok lo kesian banget sih?
Apa gara-gara lo ganteng, banyak banget yang pengen ngezolimin lo.
Pipi lo kenapa, Man?
Maafkanlah aku jika aku.
Gue selalu.
Sakit.
Kau.
Muka Roman jadi babak belur kayak gini gara-gara temen kelas lo tuh.
Pokoknya kucur-kucurnya si Devon.
Terus juga Roman habis diskors dari sekolah gara-gara bokap lo ngelaporin dia ke sekolah.
Wulandari, bukannya Sisi jahat ya.
Sama orang-orang yang ada di sekitarnya Wulandari.
Roman Arbaninya Sisi. Kan kesian tahu dia dibully terus.
Sumpah gue gak bermaksud.
Dan gue juga udah ngejelasin sama bokap gue.
Udah lu gak usah minta maaf sama gue.
Tapi apa yang Sissy bilang tadi juga benar.
Lebih baik sekarang.
Lu gak usah deket-deket gue lagi.
Gue cabut ya.
Biar Sisi anterin ya.
Gue lagi pengen sendiri, makasih ya.
Gue.
gue mau ke sana
Eh, Lan.
Ya.
Hanya ingin di sisi Wulandari.
Menjaga bulan purnamaku tanpa henti.
Melindungi bidadariku tanpa terganti.
Namun, takdir memaksa cinta ini menjadi kering.
Hanya sebagai hiasan dinding.
Karena dianggap tak pantas bersanding.